Persekusi atau tindakan sewenang-wenang terhadap orang kian marak terjadi dalam 5 bulan belakangan ini.
Iya, bahkan ini sudah tercatat ada sedikitnya 59 kasus yang tercatat dalam data Southeast Asia Freedom of Expression Network atau SAFEnet.
Berdasarkan data dari Litbang CNN Indonesia, persekusi berarti pemburuan sewenang-wenang terhadap seseorang atau sejumlah warga negara.
Dengan cara disakiti, diintimidasi, dipersusah, bahkan ditumpas.
Persekusi memiliki berbagai pola, seperti memburu orang yang dianggap menghina seorang tokoh, lembaga, atau organisasi tertentu.
Bukan hanya itu, pola yang dilakukan dengan membuka dan menyebarkan identitas pelaku yang dilengkapi siar kebencian hingga menyerukan massa menyerbu rumah atau kantor korban.
Dalam prosesnya, pelaku persekusi memaksa korban meminta maaf secara lisan ataupun tertulis.
Adapun dampak persekusi, korban merasa ketakutan, terancam, dan membuat korban menjadi tersangka.
Persekusi di Indonesia sudah mulai marak.
Berdasarkan data dari SafeNet, ada sedikitnya 59 kasus persekusi yang terjadi mulai Januari hingga 31 Mei 2017.
Pemerintah dan masyarakat pun diharapkan bisa menghalau ataupun mencegah tindakan persekusi di negara ini.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.